Baik, selain Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia Hanta Yuda yang sudah menemani saya tadi.
Mengulas bagaimana peta politik sampai sejauh ini paling tidak di DKI Jakarta.
Kini sudah ada narasumber lain di studio CNN Indonesia Prime News, Ahmad Basarah.
Yang merupakan Wasekjen DPP PDI Perjuangan. Selamat malam.
selamat malam bu indra
Baik, Mas Basara, kemudian ada Taufik Basari, juga tim juru bicara Basuki Cahayapurnama. Selamat malam.
Mas Tobas. Saya akan mulai dari Mas Basara dulu. Tadi kita putarkan soal Risma.
Ya sebenarnya klasik, tetapi publik masih menunggu. Jadi Risma bukan sih sebenarnya?
Atau bergabung ke koalisi bersama Nasdem, Hanura dan juga Partai Golkar untuk mengusung Ahok?
Begini, Bung Indra, kami PDI Perjuangan memposisikan cara kita berpolitik itu sebagai seni.
Membuat publik menunggu ya.
Satu di antaranya kan harus bagi TV seperti Anda ini kan juga harus ada aspek entertainnya kepada publik.
Pak Jokowi kan mengatakan kita berpolitiklah dengan kegembiraan, kata Presiden Jokowi.
Nah, PDI Perjuangan mencoba menerjemahkan apa yang Presiden Jokowi maksudkan dengan berpolitik dengan kegembiraan.
Nah, di tengah kontroversi-kontroversi yang sering dilakukan oleh Pak Ahok melalui pernyataan sikap dan sebagainya.
Kalau kemudian kita posisikan itu sebagai satu kerumitan politik, maka akan rumit berpolitik kita.
Maka kemudian kita sudah sampai pada satu kesimpulan.
Anggap saja apa yang dilakukan Pak Ahok.
Itu adalah bagian dari entertain politik.
Nah, termasuk juga di dalam konteks menentukan siapa calon gubernur dan calon wakil gubernur yang akan diusung oleh PDI Perjuangan.
Setelah Pak Ahok mendeklarasikan sikap politiknya yang sudah mengatakan akan positif maju dengan tiga partai politik pengusungnya.
Yaitu Partai Golkar, partainya Pak Tobas ini, Nasdem dan Hanura.
Tidak lagi mau menunggu PDI Perjuangan.
Tentu setelah Pak Ahok mendeklarkan seperti itu, maka sebenarnya hubungan Pak Ahok dengan PDI Perjuangan selesai.
Karena itu adalah pilihan politik yang ditentukan oleh Pak Ahok.
Maka kemudian PDI Perjuangan otonom.
Sesuai dengan prinsip Trisakti yang pertama, berdaulat secara politik.
Maka kita pun mencoba untuk menyusun satu skenario skenario politik dalam konteks memutuskan siapa calon gubernur dan calon wakil gubernur.
Yang akan diputuskan oleh Ibu Ketua Umum pada nantinya.
Kebetulan Tuhan memberikan berkat kepada PDI Perjuangan DKI Jakarta dengan 28 kursi.
Ya, lebih melebihi kuota dari undang-undang.
Sehingga oleh karena itu siapa calon gubernurnya, siapa calon wakil gubernurnya, dan kapan hal itu diumumkan.
Kita otonom sepanjang belum melampaui ketentuan KPU DKI Jakarta dalam proses pendaftaran pasangan calon itu.
Sehingga sampai dengan hari ini posisi Bu Risma, apakah Pak Buas, apakah Pak Jarod, apakah Pak Boy Sadikin.
Apakah Pak Ganjar Pranowo dan lain-lain sebagainya adalah potensi-potensi kader-kader PDI Perjuangan yang potensiali akan diusung oleh PDI Perjuangan.
Potensial akan diusung oleh PDI Perjuangan dengan tiga simulasi.
Simulasi yang pertama atau skenario yang pertama adalah PDI Perjuangan mengusung cagup dan cawagup internal.
Dua-duanya dari internal.
Dua-duanya dari PDI.
karena bisa mengusung sendiri ya
Skenario yang kedua, kita mengusung cagup internal.
Skenario yang ketiga kita mengusung cagup eksternal, cawagup internal.
Tiga kombinasi ini sedang kita exercise gitu.
Nah, mengenai Bu Risma sendiri, memang.
Sebentar Pak Bas, tadi yang terakhir yang ketiga itu ada juga masih terbuka berarti ya?
Ya, secara teoritis terbuka memang skenario itu.
Tapi untuk Ahok sudah tertutup tadi.
Kalau Ahok kan Ahok sendiri yang memutuskan.
PDI Perjuangan tetap otonom dong.
Kita bebas melakukan exercise.
kita bebas melakukan eksternal
Tetapi secara verbal politik.
Pak Ahok sudah di beberapa media kita monitor, kita cross check juga ke teman-teman wartawan yang meliput pernyataannya itu.
Benar, Pak Ahok memang mengatakan demikian.
Tidak akan menunggu PDI Perjuangan.
Karena sudah tiga partai politik.
Itu asumsinya tiga partai politik ini sulit sampai mendaftarkan nanti.
Kalau kan ini kan dua hubungan dari apa interaksi dua pihak sebenarnya.
Kalau misalnya yang satu mengatakan yang satu sudah menutup seperti itu.
Apakah yang satu lagi dalam hal ini PDI Perjuangan masih juga menunggu?
Membuka opsi untuk itu.
Ini kan memang skenario itu kan artinya grand strategy.
Grand strategi ini kan sangat dinamis.
Kalau asumsi yang dimaksud skenario ketiga itu adalah Pak Ahok.
Dia gugur dengan sendirinya karena faktor Pak Ahok.
Bukan dari faktor PDI Perjuangan.
Oh, jadi skenario ketiga ini bukan untuk Ahok berarti ya?
Bukan untuk Ahok.
Ini memang grand strategi yang sudah sejak awal kita membuka pendaftaran.
Tapi dengan 28 kursi bisa mengajukan sendiri kemudian membuka cagup eksternal, siapa lagi kalau bukan
Kan kita masih lihat bagaimana dinamika partai-partai politik yang lain.
Bagaimana dinamika partai pendukung Pak Ahok.
Benarkah tiga partai ini akan sampai pendaftaran ke KPUD nanti?
Atau jangan-jangan di tengah jalan Golkar atau yang lainnya menarik diri.
Nah, ini kan skenario bisa saja berubah kan.
Gitu loh. Itu loh maksudnya. Ngeri juga. Iya.
Saya coba minta terjemahan apa yang dijelaskan oleh Mas Basara tadi.
Ke Bung Hanta Yuda. Apa?
Jadi Anda melihat masih sama tidak seperti yang Anda gambarkan tadi?
Mencoba untuk memilah-milah ketika PDI mungkin saja masih masuk ke atas dengan apa yang dijelaskan oleh Mas.
Dengan tiga skenario tadi, kalau boleh saya menganalisa.
Kader internal dengan internal, nama yang paling mungkin ya rasional itulah Risma dan Jarot.
Karena PDIP kebetulan namanya banyak ya, tetapi paling rasional, paling potensial.
Yang kedua, kalau dari internal dan eksternal, internal cagup.
Itu bisa Risma yang sering disebutkan belakangan ini, Risma dengan Sandiaga Uno.
Atau Risma dengan figur lainnya dari partai lain.
nah yang ketiga ini yang menarik saya setuju
yang paling menarik yang ketiga kan
Yang ketiga kan? Yang ketiga ini masih ruang.
Yang paling rasional itu adalah memasangkan Ahok dengan cagup internal.
Cawagupnya internal PDIP, yaitu memasangkan posisi Ahok dengan Jarot.
Itu sebenarnya kalau nama-nama hampir
Tapi tadi sudah ditutup bukan?
Nah, mungkin yang perlu diklarifikasi dari PDIP kalau ini jelas.
Jadi kan ada dua, kalau kita dari Pak Sekjen, Pak Hasto, Pak Ahmad Basara, Wakil Sekjen.
Semuanya kemarin Mbak Eva dan sebagainya itu jelas ya, tegak lurus.
Meskipun ada komunikasi Pak Ahok dengan Bu Mega yang satu kendaraan dan sebagainya.
Jadi tetap menyisakan ruang itu.
Nah, kalau misalnya keputusan akhir PDIP memutuskan tidak di Ahok.
Berarti memang konsisten dengan tadi.
Tetapi kalau kemudian akhirnya ke Pak Ahok, ya nanti anti klimaks juga.
Jadi menurut saya masih ada ruang ya.
Pak Bambang Deha juga katakan ada tiga mekanisme.
Satu, mekanisme penjaringan resmi pendaftaran.
Yang kedua adalah kalau tidak salah pemberian mandat kepada.
Yang ketiga adalah hak prerogatif ketua umum.
Jadi kalau misalnya PDIP memutuskan tidak Ahok sebenarnya lebih jelas ya, lebih jelas.
Cuma kalau saya membaca masih ada peluang.
Kalau Pak Ahmad Basarah bilang tidak ada peluang lagi ya.
Ada peluang dengan asumsi Pak Ahok yang menutup itu.
Karena beliau yang sudah Tapi kalau
Kemudian pintu itu dibuka Pak Ahok masih mungkin berarti.
Kecuali ya Pak.
Kalau dari partainya Pak Ahok bisa membuka peluang itu?
Dari Mas Tauba.
Mas Indra, maksud saya kalau Pak Ahok membuka, masih dibuka kan oleh PDIP.
Ya, yang saya katakan tadi peluang Ahok untuk didukung oleh PDI Perjuangan diusung ya.
Kalau didukung PDI Perjuangan tidak mungkin.
Kita punya 28 kursi, itu harus mengusung.
Tidak mungkin mendukung.
Asumsi saya peluang Pak Ahok tertutup itu karena keputusan Pak Ahok.
Yang sudah mengatakan tidak akan mendaftar di PDI Perjuangan.
Secara psikopolitik, kalau Pak Ahok sudah menyatakan seperti itu.
Apakah mungkin PDI Perjuangan kemudian akan mengemis-ngemis agar Pak Ahok mendapatkan?
Kecuali Pak Ahok menjilat sendiri ludahnya itu.
Gitu loh. Teoritis skenario ketiga itu masih terbuka.
Sebenarnya saya dari tadi ketika mendengar penjelasan Mas Basara ini.
Saya melihat Mas Tobas ini senyum-senyum ingin mengomentari.
Benarkah Pak Ahok menutup seperti itu?
Ataukah partai partainya juga ikut menutup?
Mas Tobas tahan dulu ya.
Saya penasaran dengan penjelasan Anda, tapi kita harus simak dulu.
Apa kata Pak Ahok sendiri yang diwawancara khusus oleh rekan saya Alvito Dinova Gintings?
Saya kira orang-orang Jakarta akan diuntungkan.
Tentu Bu Risma kalau dia nyalon di Jakarta.
Dia akan memamerkan kepada orang Jakarta apa yang sudah dia lakukan di Surabaya.
Pasti seperti itu.
Lalu kalau dia sebagai penantang saya.
Dia akan mengkritik semua yang sudah saya lakukan dibandingkan dengan Surabaya.
Oh, yang dikerjakan Gubernur DKI mah ini nggak ada apa-apanya, secuil.
Tapi tentu beliau nggak sekasar itu.
Tapi maksud saya tentu kira-kira tim suksesnya akan bandingkan seperti itu.
Surabaya udah lakon lebih hebat daripada Jakarta.
Jakarta nggak ada apa-apanya.
Nah kalau ada seperti itu, yang diuntungkan adalah orang Jakarta dan juga orang Jawa Timur.
Orang Jawa Timur, orang Surabaya juga diuntungkan.
Kita juga akan bertahan.
Misalnya Bu Risma.
Ya kan dari wakil wali kota, wali kota.
Udah 10 tahun kan?
Nah, kita juga akan saling berdebat ini.
Yang Anda lakukan apa?
Kita juga akan mencari dong yang Surabaya belum melakukan apa.
Nah, kalau itu dilakukan.
Berarti orang Jakarta, orang Surabaya.
Bahkan seluruh Indonesia mulai belajar.
Oh, yang namanya jadi kepala daerah yang baik itu.
Ada daftar listnya gitu loh.
Apa yang belum dilakukan? Apa?
Terus bicara kecepatan lagi.
Saya bisa lakukan kayak itu lebih cepat dari dia.
Jadi artinya apa?
Orang Jakarta, orang Surabaya, bahkan seluruh Indonesia diuntungkan.
Ya, itu tadi Ahok berbicara soal kemungkinan Risma yang akan
Sepertinya Ahok sendiri sudah sangat pede nih bahwa lawannya adalah Risma begitu Mas Tobas.
Tapi tahan dulu lagi ya, itu tahan yang kedua.
Biar penontonnya penasaran.
Kami masih segera kembali untuk mengulas ini.
Setelah jeda berikut.
Saatnya kita dengar penjelasan dari Partai Nasdem, Mas Taufik Basari.
Bagaimana tadi Anda mendengar penjelasan dari Mas Basara?
Sepertinya isu atau apa yang diembuskan bahwa salah satu partai pendukung Ahok ini akan ada yang membelot.
Kemudian Ahok tidak, bahkan Ahok sendiri sudah langsung mengeluarkan statement tentang ini.
Ya artinya saya sial aja kalau ada satu partai yang keluar.
Bagaimana? Ini kebenaran isunya seperti apa?
Jadi gini, kalau menurut saya itu adalah bagian dari tafsir-tafsir politik ya terhadap pernyataan Pak Ahok.
Yang belum tentu juga seperti itu.
Jadi memang ada beberapa pihak.
Yang sepertinya ingin menjauhkan Pak Ahok dengan partai-partai lain.
Termasuk dengan PDI Perjuangan gitu ya.
Jadi ketika ada pernyataan yang dilontarkan oleh.
tapi kalau dengan pd perjuangan pak ahok yang menjauh pak taufik basari
Ya itu kan tafsir lagi. Nah, itu tafsir lagi.
Kalau menurut saya tafsir. Tafsir.
Jadi kan itu masih asumsi kan, asumsinya begini begini.
Jadi itu masih asumsi.
Bukan berarti bahwa Pak Ahok menutup.
Karena pada dasarnya Pak Ahok sendiri tidak pernah menutup diri.
Terhadap partai partai politik lain.
Kita di koalisi partai pendukung Pak Ahok pun juga.
Masih membuka pintu yang sebesar-besarnya.
Ya, tinggal apakah ada yang mau masuk pintu ini.
Silakan, kalau tidak pun kita tidak akan.

Bukan maksudnya ke eksklusif tiga kemudian.
Karena gini, kita mendukung Pak Ahok dengan prinsip-prinsip ya.
Prinsip pertama adalah kita melihat Pak Ahok ini adalah gubernur yang berhasil.
Masyarakat DKI Jakarta menikmati.
Keberhasilan tersebut, sudah bisa merasakan.
Sehingga sangat layak untuk didukung.
Itu yang pertama.
Oleh karena itulah maka keputusan keputusan mengenai misalnya.
Akan menggunakan jalur apa.
Akan menggunakan partai politik mana.
Kita serahkan sepenuhnya pada Pak Ahok, termasuk juga mengenai wakil gubernur.
Kita tidak akan dorong-dorong harus dengan siapa dan seterusnya.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kita juga partai politik pendukung Pak Ahok ini.
Juga tidak mau memonopoli Pak Ahok.
Ya.
Ada fenomena yang menarik dalam Pilkada DKI Jakarta.
Yang dilakukan oleh Pak Ahok.
Yaitu membuat kita ini.
Baik itu pendukung dalam bentuk relawan.
Termasuk teman Ahok dan partai-partai politik.
Melihat bahwa yang ketika kita memberikan dukungan kepada seseorang.
Kepada figur seseorang untuk menjadi calon kepala daerah.
Maka kita tidak berhitung untung rugi dari hal yang kita dapatkan.
Jadi partai politik tidak berhitung saya akan mendapat apa kalau misalnya kita mendukung ini.
tapi kita lebih melihat bahwa
Intinya pintunya masih terbuka ya, bukan eksklusif milik tiga partai ini Ahok akan maju.
Jadi saya ingin menyatakan bahwa tafsirnya Mas Ahmad Basarah keliru.
Gitu ya. Tidak demikianlah yang dimaksud oleh Pak Ahok.
Jadi Pak Ahok sendiri tidak menutup diri.
Tapi memang kemudian ya dengan statement itu bisa ditafsirkan macam-macam.
Yang akhirnya tafsir-tafsir ini bisa semakin menjauhi.
Dugaan dari Mas Basara, siapa yang pihak-pihak yang ingin menjauhkan Pak Ahok?
Dengan partai-partai lain di luar tiga partai itu?
Ya, Mas.
Oke, jadi memang gini.
Kalau di kelompok-kelompok partai politik ini kan tentu ada punya preferensi-preferensi.
Pengurus pengurusnya ataupun juga beberapa elit partai politik atau partai politik tertentu.
Yang tentu ketika menyampaikan strategi politiknya dengan menafsirkan sesuatu.
Itu disesuaikan dengan arah keinginan strategi politiknya apa.
Jadi kalau misalnya ada satu partai politik yang terus menghembuskan bahwa.
Pak Ahok ini tidak membutuhkan partai politik lain, dia menutup diri dan sebagainya.
Ya, keinginannya agar memang partai politik lain tidak bersama Pak Ahok.
Atau juga ada misalnya ya mungkin elit partai politik yang juga punya calon lain yang menurutnya lebih pas.
Maka tentu preferensinya adalah ya jangan sampai kemudian partai-partai ini akhirnya juga merapat ke Pak Ahok. Jadi.
Jadi itu bagian dari pandangan dari beberapa kelompok-kelompok yang ada lah.
Kelompok-kelompok politik yang ada.
Tanggapan dari Mas Basar seperti apa tadi kalau itu hanya tafsir yang salah sebenarnya?
Masih membuka pintu kok sebenarnya.
Karena bagi PDI Perjuangan sikap politik sejak mendukung Pak Ahok sebagai cawagup, kemudian menjadi cagup.
Ada kendala penolakan pelantikan di situ, kita bersikap.
Ada HMP karena Pak Ahok membuat APBD tandingan, kita bersikap membela.
Bahkan sinyal-sinyal, bukan lagi sinyal, tapi berbagai momentum.
Tadi beberapa kali sudah sering saya ucapkan ketika Bu Mega ulang tahun 23 Januari yang lalu.
Empat nasi tumpeng kehormatan itu di antara tokoh-tokoh yang Ibu hormati, satu Pak Ahok.
Kemudian satu minggu sebelum beliau menjatuhkan ultimatum untuk memberikan rekom satu minggu.
itu ada pembicaraan kesepakatan untuk melanjutkan
itu ada pembicaraan kesepakatan untuk melanjutkan
Pak Ahok dengan Pak Jarod. Yang Pak Ahok mengatakan setuju karena dengan Pak Jarod sudah ada chemistry.
Beda karakter dan lain sebagainya.
Kemudian ketika Pak Ahok pun memberikan ultimatum kepada Bu Mega.
Kalau tidak satu minggu memberikan rekom, saya akan ikut jalur independen.
Serta merta kita memberikan instruksi kepada DPRD DKI Jakarta.
Tetap dukung Pak Ahok sampai selesai masa jabatan.
Dan banyak momentum-momentum lainnya, termasuk momentum satu mobil bersama Pak Jokowi, Ibu Mega, Mbak Puan dan Pak Hasto.
Sudah sangat terbuka.
Peluang untuk melanjutkan ini. Tetapi.
Jadi yang merusak momentum itu adalah Pak Ahok sendiri.
Merusaknya seperti apa?
Selain pernyataan menutup tadi misalnya menurut Anda.
Pembicaraan di dalam satu mobil.
Ketika menuju ke pembukaan Rakernas Partai Golkar.
Saya tanya kepada Pak Sekjen, Pak Hasto.
Bagaimana pembicaraan di dalam mobil itu.
Ketika Pak Ahok melaporkan sudah meninggalkan jalur perseorangan.
Ikut jalur partai politik.
Apa jawaban ibu?
Saya tanya begitu Pak Hasto.
Ibu mengatakan partai kami punya mekanisme.
Tetap masih tetap seperti itu ya?
Artinya kan Bu Mega kan harus menjaga.
Si kelembagaan partai politik yang beliau bangun.
Tidak boleh dong.
Hanya karena orang per orang itu sistem kelembagaan partai itu harus dirusak.
Pak Hanta sebagai pengamat politik bisa protes.
Kok partai politik nggak punya sistem?
Nggak ada pelembagaan partai politik yang baik.
Lalu kemudian? Nah, seharusnya setelah ibu menyatakan begitu.
Besoknya Pak Ahok daftar dong.
Kan begitu maksudnya Ibu.
Daftar ikuti mekanisme.
Tiba-tiba jam 10 pagi.

Besok jam 10 pagi.
Pak Ahok bikin pernyataan.
Partai politik jangan sombong lah.
Siangnya beliau bikin statement lagi.
Tapi mungkin salah tafsir tadi seperti katanya. Ya.
Silakan ahli bahasa menafsir.
Ketika siangnya jam 2 dia mengatakan.
Tidak akan menunggu PDI Perjuangan.
Lalu lusanya dia nyatakan.
beda nggak artinya itu
Positif mendaftar lewat tiga partai ini.
Itu berbeda untuk deklarasi kan.
Bukan berarti menutup pintu dengan PDI Perjuangan.
Tapi kan rangkaian peristiwa-peristiwa sebelumnya.
Ya, justru saya melihatnya dari apa yang disampaikan oleh Mas Ahmad Basarah.
Ada kedekatan yang.
Antara PDI Perjuangan dengan.
Selama ini saling bahu membahu.
Ya ini baik.
Kalau menurut saya baik.
Ya, membuat seolah-olah.
Antara PDI Perjuangan dengan Pak Ahok.
Nah, statementnya siapa?
Maksudnya statement siapa?
Kalau PDI Perjuangan tadi sudah mengatakan.
Memang Pak Ahok yang menjauhkan.
Misalnya Pak Ahok menyatakan.
Ya, kita akan melakukan deklarasi.
Tanpa menunggu PDI Perjuangan.
Itu kan konteksnya. Secara psikopolitik.
Ya, tapi kalau ya konteks konteks Pak.
PDI Perjuangan ini partai.
Punya 28 kursi.
Dia berkali-kali mengatakan.
Sangat dekat dengan Bu Mega.
Bahkan orangnya Bu Mega.
PDI Perjuangan diposisikan.
Beliau mau deklarasi dengan tiga partai.
PDI Perjuangan suruh ngikut.
Ini kan psikopolitiknya.
Deklarasi itu kan gini.
Deklarasi pada saat itu.
Apakah pilihan jalur
Yang digunakan oleh Pak Ahok.
Jumlah kursi pendukungnya.
Maka pilihannya adalah.
Dan itulah yang dideklarasikan.
Bukan berarti bahwa.
Ada yang mau gabung.
tapi secara psikopolitik
Dengan tiga partai ini.
Kami tidak akan lagi.
Tapi menyatakan bahwa.
Jalur yang dipakai adalah.
Jalur partai politik.
Saat itu maksudnya.
Sudah ada tiga partai politik.
Pada saat itu juga dikatakan.
Kita juga membuka diri.
Ingin dari perspektif Bung Hanta.
Bung Hanta, Anda melihat.
Apa Anda melihatnya?
Kalau saya melihat.
Di level komunikasi ya.
Sebenarnya sangat mudah.
Karena ada kedekatan.
Tapi ada poin tadi.
Mas Ahmad Basara mengatakan.
Tidak mau menjadi partai pendukung.
Tapi ingin pengusung.
Pengusung itu artinya.
Harus mekanisme internal partai.
Jadi kalau Pak Ahok.
Misalnya mendaftar ke PDIP.
Itu udah otomatis.
PDIP akan dukung Ahok kan.
jadi begini loh
ini kan pak ahok
Sudah membuat kerusakan.
Dia seperti bergerak dalam.
Dia makin merusak.
Hubungannya dengan PDI Perjuangan.
Mendukung Ahok ini adalah.
Komitmen ideologis PDI Perjuangan.
Hari ini Jakarta bisa dipimpin.
Kita besok bermimpi juga.
Di Jawa Timur.
Gubernur Jawa Timur itu.
Di Gubernur Maluku ini.
Tidak harus orang Maluku.
Tidak harus orang Batak.
Tapi juga bisa juga.
Ini ekstraksi kebangsaan kita.
Jadi oleh karena itu.
Sejak Pak Ahok wagub.
Hak menyatakan pendapat.
Sampai dia sudah menyakiti.
Kita berkali-kali seperti ini.
Bagi PDI Perjuangan.
Semua statement-statement Pak Ahok.
Bu Mega di ultimatum.
Mengaku orangnya Bu Mega.
Mengaku sangat dekat.
Tapi Bu Mega dikasih ultimatum.
Satu minggu membuat rekom.
Itu apa tidak menyakitkan?
Kader-kadernya Bu Mega kan.
Kemudian tersinggung Pak Indra.
Kok diperlakukan seperti itu?
Ibu ketua umum kami.
Kita coba dengar lagi.
Tentang PDI Perjuangan.
Ya, bagi kami.
Sederhana saja.
Orang kan tidak tahu.
Apa yang terjadi dalam PDIP.
PDI Perjuangan kan biasa.
Orang Belanda masih jauh.
Pendaftaran 19 September kok.
Waktu tahun 2012.
Ini hari terakhir pendaftaran di KPU.
Ibu Megawati jam 1 siang.
Saya sebagai wakil.
Pada waktu itu.
Pasang Ahok jadi wakil.
Udah turunan Cina.
Nggak mau bagi-bagi duit lagi.
Nggak ada baksos lagi.
Ini itu kan nggak masuk akal.
Gitu loh. Tapi kan Ibu Mega mengatakan.
Harus ada contoh kepala daerah.
Yang berhasil untuk maju di DKI.
Saya sama teman-teman PDIP baik.
DPP masih baik.
Saya masih WhatsApp.
Yang jadi masalah kan.
Teman-teman DPP kan memaksa saya.
Mendaftar ke PDI.
Kalau saya mendaftar.
Saya melukai hati.
Tiga partai politik.
Dan teman Ahok dong.
Kalau kayak begitu.
Lebih baik dari awal.
Nggak usah ambil independen.
Saya tahu Ibu Mega.
Kalau lihat kita dihendaki rakyat.
Ngapain kita mau?
Aneh-aneh gitu loh.
Nah sekarang nggak bisa.
Bu Mega sampai sekarang senyap nih.
Nggak senyap juga.
Terakhir, pembicaraan terakhir.
Kapan ketemu terakhir?
Ketemu terakhir waktu.
Munas Golkar waktu itu ya.
Ada pembicaraan khusus soal.
Ya baik-baik aja.
Saya cuma bercanda gini.
Saya bilang, ya saya ngerti lah, Bu.
ya sampai bercanda
PDIP kan saya menghargai PDIP.
Waktu itu ya.
Maksa sama ibu.
Untuk dapatin Djarot.
Nggak salah juga.
Orangnya oke kok.
Saya yang pilih kok.
Salahnya kan waktu saya minta dia dimasukin di dalam.
Djarot nggak berani kan?
Belum dapat restu ibu kan?
Saya ketawa ini ibarat.
Kita udah menikah.
Ditahan dari mertua.
Ya kawin dapat pacar baru kita gitu loh.
Sebetulnya DPRD nggak bisa menyandra kinerja kita kok sebetulnya.
Kita kan beda dengan presiden.
Jadi kalau sampai APBD nggak mau dibahas oleh DPRD.
Kita pergubkan saja.
Paling terlambat 60 hari.
Terlambat 60 hari kalau saya sudah mulai lelang sebelum tahun yang bersangkutan.
Februari juga langsung jalan.
Jadi makin kelihatan ini sebenarnya soal mau mendaftar dulu atau tidak begitu ya.
Jadi kesan sederhana.
Teman-teman DPP yang memaksa mendaftar nih.
Kalau menurut Pak Ahok tadi?
Teman-teman DPP PDI Perjuangan.
Kalau dengan Bu Mega senyum senyum saja.
Kan teman-teman DPP.
Sistem yang sedang dan sudah berproses menjadi sistem yang baku.
tapi bu mega bilang mereka harus mendaftar
Untuk seluruh pilkada.
Bu Mega adalah ketua umum yang membangun sistem itu.
Itu makanya berkali-kali saya katakan Pak Ahok gagal memahami hubungan personalnya dengan Bu Mega.
Beliau menganggap bahwa antara Bu Mega pribadi dengan Bu Mega ketua umum partai politik.
Ketua Umum PDI Perjuangan itu sama.
Bu Mega boleh baik dengan siapa saja secara personal.
Termasuk dengan Pak Ahok.
Tapi ketika masuk dalam juridiksi politik partai politik, berlakulah aturan-aturan partai.
Jadi tidak mungkin kedekatan Bu Mega dengan Pak Ahok.
Likuidasi sistem partai yang sudah dibangun.
Oleh karena itu pertemuan beliau di dalam satu mobil yang tadi saya ceritakan, lagi-lagi.
Ibu Mega mengatakan partai kami punya mekanisme.
Tapi memang ada perintah sendiri tidak di internal misalnya?
Ahok harus mendaftar, kata-kata dari Bu Mega.
Logikanya, Mas Indra, kalau nanti akhirnya PDI Perjuangan mendaftarkan.
Katakanlah pasangan Pak Ahok dengan Pak Jarod.
Kalau Pak Ahok tidak mendaftarkan.
Apa yang dijadikan bukti hukum?
Bahwa Pak Ahok itu mau didaftarkan oleh PDI Perjuangan.
Jangan-jangan begitu sudah kita daftarkan, Pak Ahok mengatakan.
Saya nggak daftar kok di PDI Perjuangan.
Sehingga oleh karena itu, Pak Ahok mestinya memahami bagaimana struktur dan kultur di PDI Perjuangan.
Bu Mega secara kultur beliau baik dengan siapa pun.
Tetapi begitu masuk dalam wilayah politik, wilayah partai.
Maka yang berlaku adalah sistem.
Saya ke Mas Toba sekarang.
Benar tidak ini melukai tiga partai politik yang menjadi pengusaha kalau misalnya Ahok mendaftar ke PDI Perjuangan?
Jadi gini, memang yang terjadi pada saat ini adalah ada dua paradigma berpikir dalam hal politik yang berbeda.
Antara Pak Ahok dengan yang tadi disampaikan oleh Mas Ahmad Basarah.
Kalau Pak Ahok ini kan memang dari gerakan awalnya ketika ada kemungkinan bahwa beliau tidak diusung oleh partai partai politik.
Ada gerakan yang dilakukan oleh teman Ahok mengumpulkan KTP untuk menuju ke jalur independen.
Itu membuat bahwa ya ada peluang untuk maju tanpa partai politik pada saat itu.
Nah, kemudian ya memang Nasdem berkontribusi dalam perubahan paradigma ini ketika Pak Ahok masih dalam posisi maju sebagai jalur independen.
Nasdem masuk memberikan dukungan.
Tanpa peduli apakah mau lewat partai politik ataupun independen.
Nah, ini yang semakin memperkaya paradigma Pak Ahok bahwa ya seharusnya seperti ini partai gitu.
Ya sudah lah, kalau misalnya menganggap ada figur yang bagus, ya sudah, ayo kita sama-sama maju bersama.
Dan ternyata langkah Nasdem ini juga diikuti oleh Hanura, ditambah kemudian Golkar.
Nah, paradigma inilah yang kemudian ada di dalam kepalanya Pak Ahok, ya sudah.
Tapi itu bukan berarti partai partai politik itu tidak punya mekanisme.
Tidak, tidak. Gini, memang sekali lagi ini juga mungkin kita berbagai partai punya cara yang berbeda-beda ya. Partai punya adat istiadat masing-masing.
Kalau di Partai Nasdem buat kita hal-hal yang formil itu bisa dikesampingkan ketika ada suatu hal yang lebih substantif.
Yang lebih substantif dalam pilkada DKI ini adalah ya soal figur Pak Ahok dengan program-program yang berhasilnya dan sebagainya.

Ya, kita tidak terlalu memandang penting soal-soal formil.
Yang penting bagaimana masyarakat bisa mendapatkan pemimpin yang terbaik.
Mungkin itu akan berbeda ketika di PDI Perjuangan yang sistemnya sudah terbangun rapi, terus mekanisme menjadi penting.
Nah, ini yang tidak
Tapi kalau misalnya kembali ke pertanyaan saya, kalau misalnya Pak Ahok tadi misalnya harus mendaftar ke PDI Perjuangan.
Itu melukai partai partai lain tidak? Partai partai yang selama ini mengusung Ahok tidak?
Kalau dari kita sih tidak ya.
Karena apa? Karena sudah dari awal komitmen kita ya pilihan caranya seperti apa kita serahkan kepada Pak Ahok.
Karena Pak Ahok tadi bilang kalau dia mendaftar akan melukai.
Ya gini, itu kan Pak Ahok berarti menghormati apa yang sudah dilakukan tiga partai pendukung ini yang tanpa melalui mekanisme.
Jadi pandangan Pak Ahok kan, loh kok di tiga partai yang langsung memberikan dukungan saja saya tidak mendaftar, kenapa saya harus mendaftar di partai lain?
Jadi menjaga perasaan.
Tapi kalau dari kita kita sih nggak terlalu penting lah persoalan persoalan seperti itu.
Jadi tergantung bagaimana komunikasinya dijalankan.
Tapi kita juga kembali bahwa ya kalau misalnya memang PDI Perjuangan pun juga tidak ke Ahok, ya kita pun juga tetap bisa berjalan.
Tapi kalau mau ke Pak Ahok juga oke.
Jadi ya itu tadi, berpolitik dengan gembira saja.
Mas Hanta, ini menurut Anda sesimpel itu?
Kalau menurut saya soal kemudian hanya soal siapa.

Apakah hanya soal itu atau ada sesuatu di balik ini semuanya?
Misalnya soal wakil atau dan lain sebagainya begitu.
Ulasannya kita tahan dulu ya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Sebelum kita masuk soal nama Risma, tapi sekarang kita akan ulas terlebih dahulu melihat analisis dari Bung Hanta Yuda.
Ini kalau saya lihat tadi ya, ini soal daftar, kemudian soal Pak Ahok sebenarnya tidak melihat soal yang terlalu prosedural seperti itu.
Atau perkawinan politik itu biasanya ada tiga lapis ya, tiga level saya baca.
Biasanya satu karena komunikasi.
Menurut saya komunikasi tidak ada masalah, tidak ada masalah yang terlalu problematik antara Pak Ahok dan Ibu Mega.
Sebagai veto player penentu di PD Perjuangan.
Yang kedua, dari sisi mekanisme tadi, sistem.
Nah, itu ada perubahan.
Itu yang berbeda di level itu.
Yang ketiga biasanya lebih dalam soal kesepakatan saham politik.
Soal ya lebih mendalam dari itulah semua itu biasanya yang paling menentukan.
Nah, kalau kita baca antara PDIP dan Pak Ahok tadi, kalau kedua-duanya konsisten, maka hampir mustahil PDIP bergabung ke koalisi Ahok.
Karena Pak Ahok sudah mengatakan tidak bisa, tidak mungkin saya ingin mendaftar.
Sementara Pak Ahmad Basara, kita punya mekanisme sama.
Kecuali ada yang mengalah atau dengan kata lain tidak konsisten.
Tinggal siapa yang tidak konsisten konsisten, tapi masalahnya mengalah menjadi embel-embelnya tidak konsisten.
Jadi makna kalau monet Tidak konsisten kan.
Kalau mau netral, bahasanya mengalah.
Tapi kalau bahasanya publik akan membaca, oh ternyata PDIP tidak konsisten juga.
Pak Ahmad Basara yang tadi tegas mengatakan ujung-ujung dukung Pak Ahok juga tanpa.
Mendaftar. Iya, tanpa mendaftar.
Ahok yang mendaftar. Pak Ahoknya, tapi itu ya.
Tapi begini, analisis saya yang lebih penting itu.
Keduanya kalau bicara Ahok dan PDIP.
Kedua-duanya saling membutuhkan.
Satu sisi, tetapi juga bisa tidak membutuhkan.
Betul bahwa Pak Ahok sudah cukup dengan tiga partai.
Dalam kandidasi tahap.
Tapi dalam pemenangan itu sangat ditentukan oleh PDIP juga.
Menentukan yang tadi kita bahas peta konstelasi.
Karena PDIP di dalam itu kan membantu konstelasi di internal Ahok.
Karena wakilnya sudah jelas dari PDIP.
Sehingga tidak ada lagi Golkar pengen ini.
Kemudian Nasdem dan Hanura pengen Heru.
Itu akan selesai membantu.
Tetapi lebih penting dari itu adalah ketika di luar.
PDIP akan menentukan siapa lawan kuat Ahok.
Poin saya adalah kalau PDIP berada di dalam barisan Ahok.
Maka kemungkinan Pak Ahok akan berhadapan dengan rival yang tidak begitu kuat.
Tapi kalau PDIP berada di luar.
Ada nama Risma misalnya yang cukup diperhitungkan.
Atau nama yang lainnya.
Itu sangat menentukan.
Sehingga akan ada pertarungan yang cukup keras.
Satu sisi poin dari sini kan terlihat bahwa Pak Ahok membutuhkan PDIP.
Posisi tawar PDIP menjadi lebih tinggi karena untuk memenangkan konstelasi DKI.
Tetapi sebaliknya PDIP juga membutuhkan Pak Ahok.
Tadi saya menyitir yang disampaikan oleh Pak Ahmad Basara.
Karena tadi pertimbangan tadi.
Peluang kemenangan, suka atau tidak suka hasil survei.
Sekarang masih di Pak Ahok.
Sementara risiko ketika memunculkan Bu Risma.
Kalau kalah, Jatimnya akan diperhitungkan.
Meskipun peluang Bu Risma diperhitungkan di 2019 juga besar.
Nah, pertimbangan yang lain adalah.
PDIP juga membutuhkan Pak Ahok kalau tidak ada figur yang lain.
Kalau tidak, misalnya Bu Risma tidak bisa dan sebagainya.
Sehingga konstelasi ini ya sering saya candain ini.
Benci tapi rindu itu di situ.
Tetapi kedua-duanya punya harga diri politik.
Soal mekanisme partai.
Jadi kalau dilihat siapa pun Pak Sekjen, Pak Wasekjennya,
semua mengatakan masih lima puluh lima puluh
Ada peluang ke Pak Ahok.
Kalau Pak Ahok ingin mendaftar.
Tapi juga sudah siap dengan Bu Rismanya.
Yang kasihannya begini.
Kemarin ada koalisi kekeluargaan.
Kalau kemudian Pak Ahok mengalah atau apa.
Ya akhirnya ditinggal juga kawan-kawannya.
Bu Rismanya juga ditinggalkan.
Jadi PDIP, keputusan PDIP ini akan banyak yang kecewa sebenarnya.
Karena semakin tinggi, semakin manuvernya sudah ke mana-mana.
Dalam konteks ini ya bisa dirayakan sebagai kegembiraan politik.
Tetapi biasanya ini bukan khas PDIP.
Sekarang ini ya kalau politik seperti ini.
Kita lihat nanti apakah PDIP.
Kalau Ibu Mega kan 10 tahun terakhir di era Pak SBY kekeh.
Prinsip kuat tidak mau gabung di pemerintahan.
Sampai selesai. Tapi apakah bisa disamakan dengan
Ini belum tentu.
Makanya saya katakan belum tentu.
Kalau saya pada posisi misalnya.
Kalau kita ingin melihat pertarungannya mencari orang terbaik.
Ya saya pada posisi PDP sebaiknya mengusung Risma.
Lebih gagah secara politik.
Dia memimpin koalisi.
Dan oh jelas, ternyata PDIP punya harga diri politik.
Tapi bisa juga sebaliknya.
Juga tidak salah kalau bergabung ke Partai Nasdem.
Ujung ujungnya juga bisa mewarnai koalisi di sini.
Dan nanti PR bagi penantang untuk menghadirkan penantang yang baru.
Jadi kalau dari rakyat Jakarta.
Saya menghadirkan orang-orang terbaik.
Agar terpilihlah orang-orang terbaik di antara yang baik-baik itu.
Mas Tobas, kalau katakanlah misalnya PDIP.
Misalnya nih, saya juga nggak tahu.
Kalau misalnya akhirnya bergabung.
Tentu saja menyodorkan nama wakil begitu kan.
Bagi Nasdem, Hanura dan Golkar.
Itu menjadi sebuah masalah atau akan dibicarakan lagi?
Atau itu memang yang diinginkan?
Ya, kita tiga partai politik ini sudah berkomitmen bahwa.
Masalah siapa wakilnya itu kita serahkan kepada Pak Ahok.
Jadi sepanjang Pak Ahok cocok dengan wakil siapa pun itu.
Dan bisa bekerja sama ketika menjalankan pemerintahan ini.
Dan itu pasti ketika dapat bekerja sama.
Manfaatnya ada pada masyarakat.
Dan itu.
Kita pasti akan dukung.
Jadi tidak ada masalah.
Dari partai-partai politik kita tidak mengharuskan.
Pak Ahok harus dengan A, B, C dan sebagainya.
Yang penting bisa bekerja sama dan bermanfaat buat masyarakat.
Jadi tidak ada isu tentang wakil ya sebenarnya?
Jadi kita tidak ada karena bahasa kita sama semua kok.
Kita serahkan sepenuhnya kepada Pak Ahok.
Dan gaya-gaya ini yang mungkin juga akhirnya terus menerus.
Juga mewarnai cara pandang Pak Ahok juga.
Ya, Gaya-gaya maksudnya seperti apa nih gaya-gaya?
Ya kita santai lah, kita serahkan.
Ya memang banyak kebanyakan gaya Nasdem tanpa syarat.
Kemudian kita juga menempatkan diri sebagai partai politik.
Yang tidak mewajibkan harus A, B, C.
Ikuti saya, kalau tidak saya tidak akan berikan.
Itu yang kemudian mungkin berkaca pada itu.
Akhirnya Ahok bilang ya partai politik jangan sombong dong.
Karena Partai Nasdem memang selalu ingin memberikan.
Memberikan nuansa bahwa ya partai politik.
Sombong.
Ketika kita berhadapan dengan calon-calon kepala daerah.
Ya kita jamu, kita hormati dan sebagainya.
Nah, itu yang mungkin juga akhirnya.
Oh ya udah kayak Nasdem aja deh.
Nah, seperti itu yang mungkin ada di dalam pikiran.
Kalau boleh sedikit.
Apa namanya, hal yang terbaik ya.
Skenario terbaik dari Nasdem belakangan.
Misalnya wakilnya ini paling terbaik sebenarnya.
Lalu Heru masuk Nasdem.
Itu yang terbaik bagi Nasdem tentunya.
Tapi kalau ternyata tidak bisa ya agak sulit karena ada Golkar, ada PDIP.
Tentu kita menghormati yuridiksi politik setiap partai politik.
Nasdem sebagai partai baru dengan jumlah kursi di DPRD provinsi yang 5 kursi.
Ya tentu kita pahami gerakan politik yang dibuat.
Mungkin saya kalau jadi pengurus Partai Nasdem pun akan merekomendasikan langkah yang sama.
Tentu berbeda dengan partai lama seperti PD Perjuangan dengan 28 kursi.
Ini mau membandingkan 28 dan 5 gitu.
Artinya yang mau saya katakan adalah Realitas politik.
Urusan prosedur, mekanisme itu bukan sekedar formalitas ansih.
Sebagaimana yang disampaikan oleh Bung Tobas tadi.
Misalkan saja soal Pak Ahok minta mendukung calon perseorangan.
Ini bukan sekedar formalitas, tapi soal ideologi.
Doktrin gotong royong dengan jalan kepartaian diminta mendukung jalan perseorangan.
Ibarat minyak dan air.
Pak Ahok mendaftar pun, ini kalau kemudian mekanisme ini kita buka.
Maka dia akan menjadi jurisprudensi politik bagi pilkada-pilkada di daerah lain.
Maka DPD DPD tempat lain mengatakan, loh.
Kalau DKI Jakarta bisa, kami juga bisa dong menempuh cara di luar prosedur dan protap yang diberikan oleh DPR. Dan menurut
Menurut anda itu bahaya?
Saya ini sekarang sedang keliling ke seluruh Indonesia.
Melaksanakan rakerda-rakerda untuk memantapkan sistem kelembagaan partai politik kami.
Dalam proses rekrutmen penjaringan.
Penyaringan dan penetapan pasangan calon kepala daerah.
Kalau kemudian wilayah ini dibuka untuk DKI Jakarta.
Maka daerah lain akan meminta perlakuan yang sama.
Sistem pelembagaan partai politik yang sedang kita bangun rusak kembali.
Jadi bukan sekedar formalitas ANSI, apa namanya, Bung Indra.
Kalau tadi soal bahwa jangan kaku lah sekarang.
Sehingga oleh karena itu yang dapat kita jadikan parameter.
Pertemuan yang sudah sangat close.
Ada Ibu Mega, ada Presiden Jokowi. Itu.
Ada Pak Ahok, ada Mbak Puan, ada Mas Hasto.
Sekjen di situ.
Ibu lagi-lagi masih menegaskan.
Partai kami punya mekanisme, Pak Ahok.
Jelas, ibu ingin menjaga sistem ini.
Jawabnya jam 10 pagi itu mengatakan.
Mobil itu? Bukan, dijawabnya kan di media online.
Partai politik jangan sombong lah.
Itu yang saya katakan, Pak Ahok sendiri yang merusak momentum.
Hubungannya dengan PDI Perjuangan, Bung Indra.
Jadi nggak bisa disamakan apa yang dinilai Pak Ahok tentang Partai Nasdem.
Yang Anda contohkan tadi 5 kursi.
Menurut Anda itu wajar-wajar saja, tapi.
sama kan dengan pdip dengan dua puluh delapan kursi
Dengan 28 kursi Kami menghormati yuridiksi.
Setiap partai politik pasti punya cara, punya adat istiadat.
Cara Nasdem mengambil langkah-langkah politik untuk itu.
Tapi tolong hormati juga.
Cara partai kami, cara PD Perjuangan.
Mengambil keputusan perihal calon kepala daerah.
Di seluruh Indonesia termasuk di DKI Jakarta.
Saya ingin saya tanyakan lanjutan dari PDI Perjuangan adalah.
Kalau memang punya mekanisme, punya 28 kursi.
Tujuannya kemarin ada.
Koalisi kekeluargaan dengan enam partai politik yang lain itu apa?
Ini apakah mengkonfirmasi, saya juga akan tanya Bung Hanta.
Apakah mengkonfirmasi asal bukan Ahok kemudian?
Kami masih akan segera kembali.
Baik, saya langsung mencoba untuk ke
Perkembangan informasi terbaru yang didapatkan oleh redaksi kami.
Bahwa malam hari ini informasinya Ibu Tri Risma hari ini langsung bertemu dengan
Ketua Umum PDI Perjuangan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Ya, saya pas berangkat ke sini belum tahu ada jadwal itu.
Tetapi yang saya tahu.
Memang akhir-akhir ini Bu Mega dengan Bu Risma intensif melakukan pertemuan.
Jadi udah semakin fix ini.
Beliau berdua ya.
Sudah tidak ada lagi pintu buat Ahok berarti ya?
Sudah artinya akan mengusung calon sendiri tadi.
Kalau Ahok kembali lagi seperti statement saya tadi.
Pak Ahok yang sudah menyatakan tidak akan mendaftar di PDI Perjuangan.
Nah, tentu PDI Perjuangan harus mengambil langkah-langkah strategis ya.
Termasuk di antaranya menyiapkan calon-calon alternatif.
Yang akan diusung oleh PDI Perjuangan.
Kita bersyukur sesuai dengan hasil survei Litbang Kompas.
Kaderisasi di PDI Perjuangan berjalan sukses.
Nah, oleh karena itu.
Kepala-kepala daerah terbaik pun lahir dari rahim politik PDI Perjuangan.
Termasuk juga ketika Ahok meninggalkan PDI Perjuangan.
Kita masih punya stok.
Ada Bu Risma, ada Pak Ganjar.
Lalu kemudian di sisi lain dinamika politik muncul nama Pak Buas.
Ini sedang kita exercise.
Sehingga oleh karena itu.
Bagaimana nanti akhir daripada keputusan PDI Perjuangan.
Bu Mega lah yang akan memutuskan siapa calon gubernur yang akan di.
Komunikasi dengan tujuh partai.
Enam partai politik yang lain itu seperti apa sih sebenarnya?
Kemarin sampai membentuk koalisi kekeluargaan tujuannya apa?
Psikologi politik yang harus ditangkap oleh publik.
Ketika Pak Bambang Deha sebagai PLT ketua partai di DKI Jakarta.
Melakukan berbagai macam langkah-langkah politik.
Untuk mengkoordinasi partai-partai politik.
Di luar tiga partai politik yang telah mengusung Pak Ahok.
Itu artinya kan Bu Mega memberikan persetujuan.
Terhadap kreativitas politik yang dilakukan oleh DPD PDI Perjuangan DKI Jakarta.
Artinya atau memang Bu Mega memberi persetujuan?
Artinya kan bisa dibaca.
Tentu ketika langkah Pak Bambang ini dianggap keluar dari garis partai.
Tentu beliau akan diperingatkan atau setidaknya diberitahu.
Tapi kok berjalan terus ya? Berjalan terus.
Karena itu adalah bagian dari follow up pendaftaran 27 orang.
Calon gubernur dan wakil gubernur lewat PDI Perjuangan.
Karena di antara 27 itu.
Ada calon-calon gubernur atau calon wakil gubernur yang adalah.
Kader Partai Gerindra.
Kader partai PKB.
Kader Partai Amanat Nasional dan lain sebagainya.
Oleh karena itu setelah kemarin dilakukan proses asesmen.
Proses simulasi, survei dan segala macam.
Ini dibicarakan dengan partai-partai asal mereka untuk kemudian.
Diupayakan ada mufakat ya di antara tujuh partai politik ini.
Yang dapat diusung sebagai calon gubernur dan atau calon wakil gubernur.
Calon alternatif ini artinya di luar alternatif untuk Ahok ya.
Di luar Ahok tentu saja.
Tentu saja di luar Ahok dengan asumsi bahwa.
Pak Ahok yang telah mendeklarasikan tidak akan mendaftar lewat PDI Perjuangan.
Bung Hanta, apakah ini artinya memang tadi sempat ada prioritas kan tadi ya?
Bahwa PDI paling prioritas adalah PDIP akan masuk ke 50-50 begitu ya.
Apakah ini kemudian bisa menjadi merubah yang Anda analisa tadi?
Bahwa ini sudah menjadi sebuah.
Saya katakan justru memperkuat 50-50 tadi.
Membuka dua pintu, PDIP akan tetap ke Ahok.
Tadi masih ada catatan kan.
Kalau Pak Ahok mau mendaftar mekanisme sudah selesai.
Sebaliknya kalau misalnya.
Menciptakan calon alternatif tadi.
Atau alternatif itu Ibu Risma tadi yang kita sebutkan tadi.
Itu juga kemungkinan akan terjadi skenario kedua.
Yang ini juga sangat mungkin terjadi.
Nah, ini yang kalau kita perhatikan.
PDIP sedang melakukan manuver politik dalam makna netral.
Itu ada dua pintu yang kita jalankan.
Kalau Pak Ahok nggak mau ya sudah, kami sudah di sini.
Tapi kalau Pak Ahoknya mau, sangat mungkin masih ke Pak Ahok.
Dugaan saya begitu.
Tapi kalau misalnya Ahok tetap menutup pintu.
Seperti ditegaskan oleh Pak Ahmad Basara tadi.
Sudah menyiapkan, Pak Bambang Deha sudah mengatakan.
Meskipun itu risikonya secara publik juga ada dampak negatifnya.
Kalau akhirnya ke Pak Ahok.
Karena statement dari Pak Bambang Deha sudah cukup kuat.
Yang ini, yang apa, yang santun, seterusnya. Itu kan arahnya jelas.
Kesimpulannya kan bukan Ahok.
Kemudian membangun komunikasi politik dan sebagainya.
Artinya kalau komunikasi kesepakatan dengan Ahok tidak selesai.
Tidak ada kesepakatan, maka sangat mungkin PDIP.
Akan mengusung Ibu Risma.
Apalagi kalau benar terkonfirmasi ada pertemuan pertemuan tadi.
Nah, kalau itu dengan Bu Risma.
Apa yang disampaikan oleh seluruh petinggi PDIP itu.
Menurut saya tegak lurus kalau istilah Pak Jokowi.
Sejalan, memang sampai.
Tetapi kalau misalnya semakin menjauhkan peluang dengan Pak Ahok.
Akhirnya ke Pak Ahok.
Maka itu langkah politik PDIP menukik menurut saya.
Selalu tajam belokannya.
Karena sudah sangat terlalu jauh berjarak dengan Ahok.
Dalam konteks kesepakatan politik.
Baik, ada yang menilai kemudian dengan adanya pertemuan 7 partai ini.
Termasuk PDI Perjuangan.
Kemudian makin mengkonfirmasi.
Apa yang pernah disampaikan sendiri oleh Pak Ahok.
Bahwa ada kemungkinan gerakan gerakan yang disinyalkan asal bukan Ahok.
Bagaimana Mas Basara?
Ya, tentu partai politik yang berkumpul kemudian mendeklarasikan.
Calon yang berdasarkan kekeluargaan.
sebetulnya ada yang berkumpul
Dari terminologi kekeluargaan itu sendiri kan jelas.
Itu kan antitesis dari gaya Pak Ahok yang perseorangan.
Yang ingin memusatkan semua kewenangan dan kebenaran itu ada pada dirinya.
Yang lain tidak berwenang, yang lain salah.
Itu kan jelas sekali terminologi yang dipakai kekeluargaan itu kan antitese daripada perseorangan.
Kayaknya geram sekali PDI Perjuangan. Oleh karena itu.
Oleh karena itu menjadi sangat wajar.
Kalau partai-partai politik ini kemudian berkumpul.
Setidak-tidaknya untuk memberikan pendidikan politik kepada warga DKI Jakarta.
Bahwa masih akan ada calon-calon pemimpin DKI Jakarta yang mungkin lebih baik dari Pak Ahok.
Sehingga oleh karena itu mereka terus berkumpul.
Mereka terus bermusyawarah, pertemuan-pertemuan intensif saya monitor.
Tadi juga saya sebelum ke sini ketemu dengan Pak Bambang Deha.
Mereka mulai mengerucut kepada beberapa formasi.
Kepada beberapa skenario yang saya kira itu sangat positif perkembangannya.
Dan oleh karena itu menurut hemat saya.
Wajar kalau kemudian Pak Ahok mulai gundah gulana.
Mulai galau, mulai panik kan dan sebagainya.
Seperti pernyataan yang dia buat beberapa hari yang lalu.
Yang menyatakan Bu Risma katanya. Apa itu pernyataannya?
Kalau dari wali kota Solo aja bisa menjadi presiden.
Mungkin dari wali kota Surabaya juga bisa menjadi presiden.
Terus Bu Risma bantah, lalu dia katakan.
Apa namanya, tidak akurat informasinya dan minta maaf.
Ini tanda-tanda Pak Ahok mulai panik.
Nah itulah kalau berkhianat terhadap PDI Perjuangan.
Bisa kualat. Ini enggak.
Nggak tepat rasanya kalau saya nggak minta tanggapan dari Mas Taufik Basara.
Kita lihat bersama-sama ya.
Tayangan wawancara Vito dengan Pak Ahok.
Pak Ahok santai sekali itu.
Santai sekali dia.
Jadi nggak ada galau panik tadi.
Ada pada kalau jadi.
Asumsi lagi berarti maksudnya.
Iya, makanya kita sama-sama bisa melihat kok.
Tadi santai beliau memberikan apresiasi positif kepada Ibu Risma.
Malah beliau bilang jika Ibu Risma jadi maju ke DKI.
Malah jadi bagus, jadi ramai.
Kenapa? Karena orang tidak lagi melihat pilkada ini dengan isunya adalah isu primordial.
Isu SARA, tapi lebih melihat adu program ya.
Tadi kan Pak Ahok bilang ya sudah, berarti bagus.
Bagi Nasdem sendiri juga tidak masalah kalau misalnya jadi ada nama Risma.
Tidak ada masalah.
Kita juga punya pikiran yang sama bahwa ini Pilkada DKI Jakarta juga menjadi salah satu.
Barometer bagaimana kebinekaan ini bisa terbentuk.
Ya kalau misalnya dan demokrasinya juga bisa terbentuk.
Bagaimana kemudian kalau adu program itu jauh lebih baik dibandingkan yang selama ini berjalan fitnah.
Walaupun 3 lawan 7 misalnya nanti tidak masalah ya?
Baik, kita nantikan apa hasil malam ini pertemuan Bu Risma yang informasinya bertemu dengan Ibu Megawati.
Apakah ini menjadi kunci malam hari ini ataukah masih bisa berubah lagi?
Mungkin Pak Ahok.
Mungkin saja yang mendaftar ke PDI Perjuangan. Tapi.
Masih koma.
Baik, masih koma ya.
Karena itulah episode ini kita tutup malam hari ini.
Kita lanjutkan nanti di lain kesempatan.
Terima kasih Mas Basara, Mas Tobas dan juga Bung Hanta Yuda telah bergabung bersama kami malam hari ini.